Salam sejahtera untuk kita semua.
Yang saya hormati, saya cintai, dan kami banggakan.
Presiden Republik Indonesia terpilih.
Bapak Jenderal TNI Haji Prabowo Subianto.
Yang selalu berjuang bersama PAN.
Tadi sudah disampaikan selama 3 kali 15 tahun.
3 kali 5 tahun, jadi 15 tahun.
Berjibaku mengarungi semua terpaan.
Tidak pernah putus doa.
Yang panjang dan melelahkan.
bagi pan pak prabowo dan gerindra bukan sekedar kawan setia sahabat sejati
Begitu cintanya kader-kader PAN dengan Pak Prabowo. Saudara-saudara, hal itu karena
Gerindra dan Pak Prabowo bukan hanya satu bantal satu kasur, tetapi juga satu mimpi.
Yaitu menjadikan Indonesia sebagai bangsa yang memiliki peradaban tinggi, maju, modern.
Di mana rakyatnya memiliki hidup yang sejahtera, aman, nyaman.
Bahagia yang selalu terus dikampanyekan Pak Prabowo mulai dari 20 tahun yang lalu.
Serta bebas dari kemiskinan, bebas dari kelaparan.
Banyak orang salah sangka. Pak Prabowo dianggap menang karena bansos, keliru.
Prabowo dicintai masyarakat karena Pak
Prabowo ingin melayani rakyat yang kelaparan, rakyat yang tidak mampu dengan makan siang gratis.
Terima kasih Pak Prabowo yang selalu hadir di acara kami.
Kami sangat senang dan merasa terhormat dengan kehadiran Bapak.
Kami mohon nanti Pak Prabowo memberikan sambutan di acara Rakornas kami ini.
Yang saya hormati Ketua Majelis Pertimbangan Partai, Saudaraku Insinyur Haji Hatta Rajasa.
Dewan Kehormatan Partai, ada Mas Hilal tadi saya lihat.
Dewan Pakar, Mahkamah Partai.
Ketua, Sekretaris, pimpinan DPP.
Serta DPD PAN seluruh Indonesia yang hadir.
Bima Arya, ada Pak Haris tadi gubernur kita, Gubernur Jambi.
Perjuangan saudara-saudaraku di pemilu 2024 yang lalu telah dicatat sejarah.
Sebagai bagian dari misi perjuangan untuk membesarkan partai kita.
Di tengah-tengah kondisi yang tidak mudah, saudara-saudara.
Karena ada kader-kader senior kita yang buat partai baru.
Di tengah persaingan yang begitu ketat, alhamdulillah.
Berkat kerja keras saudara-saudaraku semuanya. Oleh karena itu terimalah rasa hormat saya kepada saudara-saudaraku semua.
Masa depan partai kita akan bertambah besar lagi.
Jika saudara-saudaraku terus berjuang, loyalitas tanpa batas.
Demi berkibarnya panji-panji partai di seluruh pelosok negeri.
Meskipun hasil pemilu 2024 belum sesuai yang kita harapkan.
Kursi PAN bertambah dari 44 Pak Prabowo menjadi 48 kursi.
Pada kesempatan ini sekali lagi saya terima kasih Pak Prabowo karena iklannya kemarin, Pak.
Pak Prabowo bilang sampai jarinya begini, jangan lupa coblos PAN gini.
Pak Prabowo. Ada iklan kami, Pak.
Membuat dari 44 menjadi 4.
Walaupun tidak sesuai dengan apa yang menjadi target kita, kita syukuri hasil itu.
Kita bersyukur kepada Allah.
Dari apa yang telah kita capai.
Agar di hari-hari mendatang bisa lebih baik lagi.
Ke depan kita ingin bekerja lebih keras lagi.
Bertarung lebih dahsyat lagi.
Agar dapat bersama-sama dengan Gerindra dan Pak Prabowo lagi.
Dan bersama-sama membangun bangsa dan negara.
Pak Prabowo yang kami cintai, kami muliakan.
Dan hadirin yang kami hormati.
Baru saja pemilu telah kita lalui bersama dengan aman, nyaman, dan lancar.
Pemilu sebagai sarana kedaulatan rakyat telah menjadikan Indonesia sebagai negara besar.
Pak Prabowo, pemilu kita pemilu paling rumit.
Rumit.
Paling sulit di seluruh Indonesia.
Tetapi alhamdulillah kita berhasil menyelenggarakan dengan aman, damai, dan lancar.
Tepuk tangan untuk Indonesia.
Sekali lagi, hal itu sungguh bukan hal yang mudah.
Dibutuhkan komitmen kebangsaan dan kesadaran politik yang tinggi.
Pemerintah, masyarakat, dan seluruh komponen bangsa untuk menyelenggarakan pemilu yang berkualitas dan berintegritas.
PAN menyatakan bahwa Pilpres sudah usai. Layar pertunjukan telah kita lipat. Cerita kompetisi sudah tutup buku.
Kita tidak lagi menebar berita, narasi, diksi yang negatif yang menyebabkan udara menjadi pengap oleh pikiran yang destruktif.
Kita harus move on, saudara-saudara.
Bergerak ke depan dengan agenda dan permasalahan bangsa yang tidak mudah dan penuh tantangan.
Perjuangan untuk menciptakan Indonesia yang berdaulat.
Membangun kedaulatan pangan, energi, air, mencerdaskan kehidupan bangsa dan menciptakan manusia Indonesia yang sehat, pintar, unggul.
Perubahan geopolitik antar barat dan timur.
Di Timur Tengah konflik Gaza belum ada tanda-tanda untuk mereda.
Rusia dan Ukraina, terganggunya rantai pasok, harga-harga pangan dan energi naik.
Tapi PAN meyakini di pundak Pak Prabowo yang syarat pengalaman, syarat.
Sekali lagi Pak Prabowo melalui deraan.
Di bawah kepemimpinan Pak Prabowo,
Cita-cita Indonesia menjadi negara maju.
Kadang-kadang kader PAN masih nggak percaya, Pak.
Nggak ada lagi peluang untuk mengganggu gugat.
Pak Prabowo tidak sendirian, Pak.
PAN akan tetap selalu setia setiap saat.
Untuk menemani dan mendampingi.
Demi kebesaran negara kesatuan.
Pak Prabowo dan hadirin yang kami muliakan.
Sudah menjadi fakta sejarah.
Pak Prabowo selalu menyampaikan di mana-mana.
Pak Prabowo mengajarkan kepada kami.
Apalah artinya sakit hati?
Apalah Pak Zul artinya tersinggung?
Untuk kepentingan merah putih.
Untuk kepentingan yang lebih besar.
Untuk kepentingan Indonesia yang menjadi negara maju.
Pak Prabowo mengatakan kita singkirkan semua itu.
Mari kita rangkul bersama-sama.
Walaupun Pak Prabowo kami.
Termasuk Pak Saleh tadi itu.
Tapi kadang-kadang tetap, Pak, ada catatan.
Mungkin Pak Saleh kita tidak seluas.
Karena Pak Prabowo sudah banyak mengalami asam garam.
Deraan, terpaan, cobaan dalam perjuangan.
Jadi kami meniru Pak Prabowo.
Tapi ya tetap kami mencatat, Pak.
Yang kami ada catatan di dalam, Pak.
Karena kami kadang-kadang nggak bisa terima.
Kalau Bapak, kami tahu perjuangan Bapak.
Bapak pejuang di Timur Timur, di Papua.
Karena Allah Subhanahu wa taala Bapak sehat dan jadi presiden sekarang.
Kalau enggak, Pak, mungkin sudah lewat.
Kami ikuti perjuangan Pak Prabowo.
Ya, karena kadang-kadang anak muda nggak tahu juga, Pak.
Lintas perjuangan Pak Prabowo itu.
Kami merasakan, kami ngikuti, kami paham, kami tahu.
Oleh karena itu kami akan selalu, Pak, mendampingi Bapak.
Dalam keadaan apa pun, Partai Amanat Nasional akan selalu bersama Prabowo Subianto.
Marilah membuat tradisi politik yang baik.
Kita bersama-sama bersatu.
Melahirkan ide gagasan yang dapat memberikan manfaat bagi rakyat, nusa, dan bangsa.
Tahun Indonesia merdeka tinggal 20-an tahun.
Sekarang 2024, tinggal 21 tahun.
Sumber daya alam, sumber daya manusia.
Insya Allah kalau kita bersama-sama, kita bersatu.
Indonesia menjadi negara yang sangat maju, saudara-saudara.
Jangan pernah letih dan lelah dalam perjuangan untuk rakyat.
Karena melalui tangan-tangan saudaraku kader PAN.
Tuhan telah menitipkan pesan kebaikan.
Yang harus saudaraku laksanakan demi bangsa dan negara.
Saya meminta kita konsisten, istiqomah, terus berjuang, saudara-saudara.
Untuk mencapai apa yang dicita-citakan Pak Prabowo.
Diceritakan oleh pendiri negeri ini.
Dan menjadi cita-cita kita bersama.
Menjadikan Indonesia lebih makmur.
Bebas dari kemiskinan, bebas dari kelaparan.
menjadi negara maju tahun 2045 mendatang.
Sekali lagi, atas nama keluarga besar Partai Amanat Nasional,
Saya mengucapkan terima kasih atas kehadiran Presiden terpilih.
Jejak sejarah telah membuktikan.
PAN akan selalu bersama Pak Prabowo.
Untuk membantu Pak Prabowo.
Dalam membangun peradaban Indonesia.
Agar bertambah maju, modern, sejahtera, adil, dan makmur.
Semoga Allah Subhanahu wa taala meridhoi perjuangan kita.
Dan perjuangan seluruh rakyat Indonesia.
Kader PAN, kader PAN, Prabowo Subianto.
Dan kami mohon kesediaannya kepada Ketua Umum.